Pembelajaran jarak jauh di masa pandemi saat ini menjadi tantangan bagi Walentina Dianawati.
Seorang guru senior di sebuah SMP di Kota Bandung.
Di usianya yang kini menginjak 57 tahun, ia harus lebih banyak mengenal dan mengutak-atik gawai.
Dian bercerita, usianya yang tidak lagi muda sempat membuat ia kesulitan beradaptasi dengan teknologi.
Namun ia tak menyerah.
Saya kan apa namanya, jadul ya, saya manusia jadul.
Gaptek. Jadi saya ya pertama juga aduh gimana ya gitu.
Tapi teman-teman saya di sini tuh baik.
Kalau kita yang sudah berumur gini, mereka mau bantuin, bantuin gitu.
Dan saya juga nggak malu nanya terus, bosen nggak bosen bodo amat, saya mah nanya mulu gitu.
Tapi teman saya sabar, ngajarin sabar gitu.
Akhirnya bisa juga.
Tantangan soal teknologi juga sempat dialami Sumartinem, guru kelas 6 di SD Negeri 053 Cisitu, Bandung.
Busum mengaku sempat bingung di awal-awal mengadakan kelas daring.
Lambat laun, ia akhirnya paham bagaimana cara mengoperasikan gawai canggih untuk mengajar.
Sering jalan, saya mencoba, setelah mencoba sambil dicoba.
Saya bertanya pada saya yang lebih mengerti tentang IT.
Dan akhirnya kami bisa untuk melaksanakan.
PJJ dengan baik.
Harus, mau tidak mau harus.
Iya, karena ini perkembangan, karena di dunia pendidikan itu semua harus berkembang.
Menurut wakil kepala sekolah masing-masing, pihak sekolah pun mengadakan pelatihan agar guru-guru bisa mengajar secara daring dengan efektif.
Kami melakukan sebuah kolaborasi.
Jadi bagi guru-guru yang junior itu yang mampu mengendalikan IT-nya.
Itu harus sharing.
Itu harus sharing dengan guru-guru senior yang ada di kelasnya.
Sekretaris Dinas Pendidikan Kota Bandung membenarkan.
Pembelajaran jarak jauh bukan hanya tantangan bagi siswa, tapi juga guru.
Menutupi kelemahan guru-guru yang bisa jadi karena usia.
Maka metodenya adalah caranya ditandem dengan guru-guru yang muda.
Jadi sifatnya berkolaborasi.
Jadi guru-guru yang muda itu membantu guru-guru yang.
Memiliki keterbatasan kemampuan di bidang IT.
Menurut catatan Dinas Pendidikan Kota Bandung,
Terdapat 20.000 guru di Kota Bandung yang menerima pelatihan di masa pandemi ini.
Mulai dari tingkat TK, SD, hingga SMP.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.